Kericuhan terjadi saat ratusan jamaah haji tiba di Pendopo Kabupaten Jombang Rabu siang.
Ratusan penjemput yang sudah menunggu dari pagi harus berdesakan dan saling dorong dengan petugas.
Akibatnya sejumlah penjemput menangis karena terjepit.
Pintu selatan biar nggak tabrakan. Nah. Pun langsung, pun rumah.
Ratusan penjemput jemaah haji ini berebut untuk masuk ke pendopo Kabupaten Jombang.
Petugas pun bertindak tegas dengan mendorong para penjemput yang tidak membawa kartu undangan.
Sejumlah penjemput menangis karena tertahan di pintu gerbang dan tidak bisa masuk.
Setelah bertemu dengan keluarga jemaah haji, isak tangis pun pecah.
Mereka bersyukur keluarganya dapat kembali ke tanah air.
Dengan selamat usai menunaikan ibadah haji.
Dari 967.

Satu orang meninggal dunia karena sakit dan dua orang masih berada di Mekah juga karena sakit.
Kedatangan ratusan jemaah haji ini merupakan kloter terakhir asal Jombang.
Yakni kloter 40, 41, dan 42.
Pemerintah berharap tahun depan pelaksanaan haji lebih lancar lagi.